Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Setelah gagal di hari pertama.
Minggu pagi panitia Jogja Airshow bisa bernafas lega.
Rekor terbang bersama 50 paramotor akhirnya pecah.
Cuaca cerah serta angin yang bertiup di bawah 15 knot.
Adalah kunci keberhasilan panitia.
Memecahkan rekor muri terbang bersama 50 paramotor.
Dalam penerbangan yang dilakukan pukul 8.
Waktu Indonesia Barat pagi tadi.
Jumlah para motor yang mengikuti pemecahan rekor.
Sebanyak 51 buah.
Sehari sebelumnya, panitia gagal memecahkan rekor.
Hanya sekitar 27 paramotor yang berhasil terbang bersama.
Angin yang bertiup cukup kencang.
Lebih dari 17 knot.
Menjadikan sejumlah paramotor membatalkan terbang.
Dengan alasan keselamatan.
Jogja Airshow memasuki hari kedua.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia.
Teguh Supriyadi yang saat ini berada di lokasi acara.
Teguh, apakah rekor memang sudah berhasil dipecahkan ini?
Membuat para penonton maupun masyarakat senang di sana.
Lalu bagaimana dengan reaksi maupun kemeriahan di sana?
Yang bisa Anda ceritakan?
Baik Yuda, setelah sempat gagal pada hari pertama.
Untuk memecahkan rekor terbang bersama 50 paramotor.
Pada Minggu pagi tadi.
Memang panitia Jogja Airshow bisa bernafas lega.
Karena rekor terbang yang mereka idamkan.
Yang melakukan terbang bersama.
Dan terbang ini dilakukan pada pukul
Waktu Indonesia bagian Barat.
Dan hanya sekitar 30 menit.
Mereka bisa terbang bersama.
Hal ini juga dikarenakan.
Karena cuaca yang cukup cerah.
Bahkan menurut saya cukup panas sekali.
Di Pantai Depok ini.
Selain itu, pada pagi hari tadi.
Angin bertiup cukup rendah.
Kecepatan angin rata-rata di bawah 15 knot.
Bahkan pada pagi hari.
Sekitar pukul 6.
Kecepatan angin berada di bawah 10.
Knot sehingga beberapa
Penggiat olahraga udara.
Seperti gandole dan juga para layang.
Bisa melakukan penerbangan.
Dan pada sekitar pukul 8.30.
Kecepatan angin bertambah menjadi sekitar 15 knot.
Sehingga para motor berhasil terbang.
Dan berhasil memecahkan rekor.
Yang diidamkan oleh panitia.
Ya, lalu bagaimana dengan agenda lain pada hari ini?
Apakah nanti akan ada atraksi lain?
Dan apakah ini semua sudah sesuai dengan target dari panitia?
Dengan terpecahkannya rekor.
Ya, seperti diagendakan oleh panitia Jogja Airshow bahwa
Jogja Airshow ini digelar selama 2 hari.
Yakni pada hari Sabtu dan pada hari Minggu.
Jika pada hari Sabtu kemarin cukup minim atraksi.
Karena angin yang bertiup cukup kencang di atas 17 knot.
Pada pagi tadi angin yang bertiup di bawah 15 knot.
Menjadikan banyak atraksi udara yang bisa disaksikan oleh ribuan pengunjung.
Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta sendiri menargetkan
Ada 50.000 pengunjung selama gelaran Jogja Airshow.
Dan sepertinya ini akan tercapai hingga sore nanti.
Karena pada saat pemecahan rekor terbang bersama para motor ini,
Banyak sekali warga yang datang.
Usai mereka menyaksikan terbang bersama 50 paramotor,
Para pengunjung juga dihibur oleh atraksi terjun payung.
Yang dilakukan oleh Federasi Aerosport Indonesia Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selain itu, sama dengan hari kemarin,
Ada juga atraksi aerobatik dari tim Jupiter Pangkalan TNI Angkatan Udara Adi Sucipto.
Dan pada siang hingga sore nanti juga masih akan banyak lagi atraksi.
Yang bisa disaksikan oleh para wisatawan yang sedang menghabiskan libur di Yogyakarta.
Beberapa di antaranya adalah aksi layang-layang dari komunitas layang-layang Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kemudian ada juga aksi remote control untuk para layang.
Selain itu ada juga berbagai macam pesawat yang disandingkan di airstrip Pantai Depok.
Yang menjadi pusat kegiatan dari Jogja Airshow ini.
Teguh Supriyadi, terima kasih untuk laporan Anda melaporkan langsung dari Pantai Depok, Bantul, Yogyakarta.
Selamat bertugas kembali.